Alena, kamu kok ngelamun?
Dia tidurnya pulas ya, Mila.
Walaupun sekarang Kamila dan Kak Fadil sudah bertunangan.
Tapi Kamila masih cemas, Kak.
Kamila takut kalau suatu hari nanti ada bukti yang kuat.
Yang akan menyatakan kalau.
Kalau anak ini adalah anak Edo.
Mila, aku kan udah bilang, hal ini jangan dibahas lagi.
Ya Allah, apakah Mila akan sedih dan marah?
Kalau dia tahu Edo sekarang ada di tahanan.
Karena laporan dari mama.
Kak, kalau Edo datang,
Mila nggak mau ketemu sama Edo, Kak.
Mila nggak mau, Mila trauma.
Dan sekarang Mila benar-benar takut, Kak.
Mila takut kalau Edo tahu yang sebenarnya.
Mila takut kalau Edo tahu kalau.
Anak Mila itu adalah anak Edo.
Mila nggak mau kalau sampai Edo ambil anak Mila, Kak.
Apa golongan darahnya A sama seperti Edo, Kak?
Golongan darahnya B, Mila.
Sama seperti kamu.
Dan kalau aku lihat.
Mirip sama Kak Fadil.
Soalnya waktu persalinan.
Semoga bayi yang lahir ini.
Kok kamu ketawa, Mila?
Kalau bayi itu akan mirip dengan orang yang menyayanginya.
Jadi mirip aku.
Udah 4 hari setelah dia lahir.
Dia masih belum punya nama.
Waktu itu kan Mila juga sempat mau kasih nama.
Nama apa ya, Kak, yang bagus?
Atau anak pertama?
Kok namanya jadi kayak pendekar sih, Kak?
Berarti bilang nama aku jelek ya?
Enggak, bukan itu.
Tapi kurang bagus aja.
Kalau itu jadi mirip.
Berarti pilihan nama Mila.
Enggak, maksudnya bukan gitu.
Kita cari yang lebih bagus saja, ya.
Apa ya, Kak, yang bagus?
Perpaduan antara nama kamu sama aku.
Ibu senang banget.
Waktu dibilang kamu udah sadar.
Makanya ibu buru-buru ke sini.
Kamu baik-baik aja kan, Mila?
Alhamdulillah baik kok, Bu.
Bayi kamu sudah dikasih nama belum, Mila?
Itu dia, Bu. Ini makanya Kamila sama Kak Fadil lagi cari nama untuk anak Kamila.
Udah dapat nama depannya sih, Bu. Namanya Kava.
Perpaduan antara namanya Kamila dan Kak Fadil.
Tapi nama belakangnya belum dapat.
Begini Mila, Fadil, Ibu punya usul.
Mudah-mudahan kalian berkenan ya.
Dulu almarhumah mama kamu Farah punya dua nama favorit.
Kalau bayinya perempuan, nama belakangnya dikasih nama Regina Putri.
Seperti nama kamu, Kamila Regina Putri.
Kalau cowok, Arjuna Putra.
Mila, tapi itu semua terserah kamu. Ibu cuma usul loh.
Namanya bagus, Kak. Menurut Kak Fadil gimana?
Menurut aku memang bagus kok, Mila.
Berarti kita sepakat ya, anak Kamila namanya Kava Arjuna Putra.
Gimana Kak Fadil, setuju nggak?
kau setuju atau tidak
Kak Fadil nggak setuju sih?
Emangnya kenapa, Kak?
Kamu bilang kalau nama anak kamu Kafa Arjuna Putra.
Aku sebagai papanya, aku protes.
Karena harusnya kamu bilang kalau itu anak kita.
Haris, aku punya berita sangat bagus. Aku yakin pasti kamu senang dengarnya.
Berita apa, Ras?
Haris, Kamila sudah sadar dari komanya.
Oh ya, Riz, rencananya siang ini aku

Sebenarnya iya, Ras, tapi...
Aku ada meeting dengan klien.
Begitu aku selesai kerja, aku langsung nyusul deh. Ya.
Pi, Tante Laras ya?
Iya, tadi Tante Laras yang telepon.
Ada berita apa, Pi? Kok Papi kelihatannya seneng banget?
Iya, Tante Laras bilang Kamila sudah sadar.
Papi kelihatannya sayang, sayang banget ya sama Kamila.
Seperti sama anak sendiri.
Alena, kamu kenapa sih? Jangan berpikir yang enggak-enggak ya.
Papi pergi dulu. Sudah telat. Kamu makan ya.
Saya pergi dulu ya, Bu.
Tadi Tante Laras nelfon Papi, Eyang.
Kalau Kamila udah sadar.
Kamila sudah sadar.
Alhamdulillah, wa syukurillah, subhanallah. Alena, tapi kok
Sama Kamila aja papi bisa sebegitu baik dan sebegitu perhatiannya.
Gimana kalau Papi ketemu sama anak kandungnya, Eyang?
Papi akan pasti lebih perhatian lagi sama dia.
Dan entah kenapa Alena ngerasa takut, Eyang.
Alena takut tersisihkan.
Alena takut Papi nggak perhatian lagi sama Alena.
Alena, kamu nggak boleh bicara seperti itu.
Kamu tahu nggak?
Tapi Alena tetap ngerasa takut, Eyang.
Saat ini Alena udah kehilangan Taufan.
Taufan udah mencampakkan Alena, Eyang.
Alena takut kalau nanti papi ketemu sama anak kandungnya.
Terus Papi nggak perhatian lagi sama Alena.
nyantai dia eang